Putih. Itu bos. Ini siapa? Nah, buat kain lap. Woi. Hah? Waduh. Ini apa-apaan? Kan saya udah bilang jangan diberantakin. Pokoknya.
Saya nggak mau tahu. Beresin. Aduh, maaf, Pak. Ntar diberesin lagi kok. Dik, Dor, gimana sih kamu? Beresin cepetan. Cepat. Iya, Pak.
Ibu-ibu, perkenalkan. Ini namanya Mas Slamet tanpa ulang tahun. Hah?
Tadi aku ngomong sama
Ah, Bang Jack, kabur!
Curiga gua sama tuh anak-anak. Jangan-jangan mereka ngikutin gue. Eh, kalian ini bertiga gimana sih? Main
Ambil ambil aja itu kain. Kain yang lain kek, kain pel, kain apa gitu.
Kain serbet, malah ngambil kainnya si Sun.
Mana saya tahu kalau kain putih itu punya sundel bolong. Kau siapa yang bolong? Malah diomongin.
Eh, kaos. Sundor bolong. Astaga, capek deh ngomongin ah. Aduh, budeknya amit-amit. Aduh, Pak RT, kalau mau
Cari gudeg. Di sini yang enak tuh nggak ada, Pak RT. Adanya gudeg yang enak tuh di Jogja.
Kumaha sia eta mah. Maaf, Pak RT. Ya udah, untuk ke depannya saya akan memperketat penjagaan malam ini, Pak.
Ya. Pokoknya saya nggak mau tahu. Kalian harus mengambil kain itu dan kembalikan kepada yang
Pak RT. Iya. Perkenalkan Pak RT, saya Slamet, kolektor benda-benda unik. Oh. Oh iya, maksudnya.
Mas Slamet ini mau nyari barang-barang unik dan antik di kampung saya. Benar banget, Pak RT. Pak RT.
Ini kayaknya bisa membaca pikiran saya loh. Ya udah.
Kalau memang berminat mau mencari barang-barang unik dan antik, silakan ambil nih manusia dari.
Prasejarah ini. Hah? Tidak berguna di kampung saya. Tega banget Pak RT. Memangnya kita tuh barang antik.
Apa? Gandeng, geus milu wae ah. Aduh, Pak RT. Kita kan ini laki-laki semua. Heeh, Pak RT. Masa kita dibilang cantik? Iya.
Eh, diseblok hancur sih.
Berarti sampah yang dibuang sembarangan itu kainnya sundel bolong ya, Om? Iya, Li, bener banget.
Masalahnya kan waktu itu kan waktu aku tuh salah ngambil. Udah gitu karena aku takut ya udah aku tuh.
Buang sembarangan. Aduh, si bos bikin aku bingung, lelah dan capek. Kenapa sih dibuang sembarangan?
Kita harus ambil kainnya lagi. Ntar hantu sundel bolongnya marah lagi. Abis itu gangguin warga-warga.
Lagi. Ya udah, berarti kamu tuh bantuin aku ya, cariin kain kafan itu.
Eh, waktu itu kamu buang di mana? Coba diinget-inget ya. Waktu itu buangnya ke situ sih, Om.
Tapi anginnya kenceng banget, siapa tahu terbang. Waduh.
Terus dimasukin di mana? Di situ. Ya udah, cari coba.
bunget sampai sini ada enggak
Suruh ngorek-ngorek. Eh, Dor. Lu pakai minyak wangi apaan sih? Mulut lu tuh bau. Ah, bau.
Baunya sampai sini. Baunya sampai sini. Ada yang
Enggak? Nggak ada, Bos. Udah diangkut kali, Bos. Kayaknya sampahnya baru diangkut, Om. Oh alah, berarti kalau sampahnya baru diangkut,
Berarti mobil sampahnya itu belum jauh.
Maaf ya bang, saya mau cari barang penting yang kebuang.
Oh iya, silakan. Tapi jangan diberantakin ya.
Oh ya tenang aja, Pak, pokoknya nggak bakalan berantakan.
Tenang, Pak, nanti dirapin lagi kok.
Tak cari dulu ya.
Dik, Dar, ayo Dar.
Udah, silakan, silakan.
Waduh, banyak banget barangnya.
Bau lagi nih. Ah.
Itu masih taruh di mana lagi ya?
Kita tuh dari tadi tuh ngubek-ngubek sampah cari kain kafan.
Duh, gimana?
Pusing gue jadinya, bingung gue.
Bang.
Bang. Dulu
Lah, ketemu. Lah ini lho.
Nah, ini dia nih. Nih.
Masa kain putih.
Tuh, Bos. Ini siapa?
Buat kain lap. Woi.
Kan saya udah bilang jangan diberantakin.
Pokoknya saya nggak mau tahu.
Aduh, maaf, Pak.
Ntar diberesin lagi kok. Cik.
Dor, gimana sih kamu?
Ibu-ibu, perkenalkan.
Ini namanya Mas Slamet tanpa ulang tahun.
Hah? Selamat ulang tahun dong.
Selamat ulang tahun.
Kami ucapkan.
Ini teh nama Pak Rete.
Selamat ulang tahun.
Ibu-ibu, saya Slamet.
Yang trik dan ganteng.
Kolektor benda-benda unik.
Kalau ibu-ibu ingin punya benda-benda unik,
Lucu dan langka.
Saya punya banyak koleksi.
Kalau saya mah udah punya benda yang unik, lucu, dan langka.
Astaga, itu mah luas kayak sepak bola.
Eh, Pak Rete suka jujur.
Tahu aja Bu Ranti.
Saya guci dari Cina, boleh dijual.
Tuh, unik dan langka.
Ah, kalau itu mah namanya bohong.
Yang asli itu kayak begini.
Nih, lihat nih, itu kan gelangnya segeroncong.
Jadi satu cepat cepat.
Sama cincin ini tuh cincinnya benjol.
Ya, cincinnya bejendol sering kepentok meureunan.
Nah, kalau ibu ini hobi koleksi apa?
Mungkin saya bisa bantu carikan gitu.
Gak usah, Pak, kalau saya mah.
Mendingan buat nabung aja sekolahnya anak-anak.
Panggil Mas aja. Oh.
Sederhana, tapi mahal.
Oh iya sih, Mas Slamet.
Itu motosnya juga sederhana tapi.
Mewah. Ibarat kata cantik tapi nggak berisik.
Nggak berisik tapi hoba-hoba.
Ibu Messi ini bisa aja.
Udah, gimana ibu-ibu?
Boleh dilihat koleksi saya dahulu?
Kalau masalah harga bisa dinego lah.
Tuh Bu Messi tuh yang banyak uangnya.
Kalau masalah harga bisa nego.
oh kamu lah budak
Mahal ini.
penghasilannya sebulan lima puluh juta
Juta. Beli dong, Bu Messi.
Patung ini sangat unik sekali, Bu.
Jadi mau ambil yang mana, Bu?
Maaf Mas Slamet.
Nanti kalau misalnya ibu-ibu memang sudah minat.
Pasti akan menghubungi Mas Slamet.
Untuk beli barang-barang ini. Gimana?
Ya, kan nggak cepet-cepet keluar kota lagi kan.
percaya percaya percaya
RT, Pak RT.
Kok Bang Jack balik kampung lagi sih?
Pasti Pak RT ngizinin kan?
Sabar para warga.
Jangan terbawa emosi.
Jangan main hakim sendiri.
Semua warga di sini tuh sekarang jadi nggak tenang.
Semenjak Bang Jack nongol lagi di kampung sini.
Betul tuh, Pak RT.
Betul Pak RT.
Tapi saya sebagai RT.
Kan tidak bisa atau mengusir sembarangan.
Biar gimana juga Bang Jack itu.
Pernah jadi warga sini.
Dan kalau kembali ke sini lagi ya.
Insya Allah lah.
Nggak akan ada apa-apa.
Dan Bang Jack juga kan akan berubah dari janji.
Gimana kalau Bang Jack bikin kerusuhan lagi?
Tapi semua warga di sini pada ketakutan.
Udah.